Lalu mengapa empat orang tersebut harus mendekam di dalam penjara?
Apakah tidak ada solusi dari kedua belah pihak atas faktor kemanusiaan?
Dan untuk membahasnya lebih lengkap sudah bersama kami bergabung Gubernur Nusa Tenggara Barat Zulkiflimansyah.
Selamat sore, Pak Gubernur.
Oke, dan juga Pak Kabid Humas Polda Nusa Tenggara Barat, Kombes Polisi Artanto.
Selamat sore Pak Kabid Humas.
Sudah bergabung juga kuasa hukum Gudang Tembakau UD Mawar selaku pelapor Pak Hendro Purbo.
Selamat sore Pak Hendro.
Selamat sore, Mbak. Selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya mau ke Pak Polisi terlebih dahulu, Pak Kabid Humas Artanto.
Pak, ini kan kemudian kasusnya dilaporkan ya oleh pihak terlapor ataupun pihak pelapor itu dari UD Mawar.
Atas kasus pengerusakan gudang tembakau yang menimpa 4 ibu rumah tangga.
Kronologisnya sampai kemudian mereka ini ditahan itu seperti apa sih, Pak?
Ya, saya luruskan ya beritanya ya.
Jadi kejadian ini terjadi pada hari Sabtu tanggal 26 Desember 2020 kira pukul 16.20 WITA.
Ini kejadian ini pelaku adalah, diduga pelaku adalah Ibu Rupiah dan kawan-kawan.
Ini melakukan pelemparan terhadap gudang tembakau milik Saudara Haji Suwardi.
Akibat daripada peristiwa tersebut, pelapor merasa keberatan dan melaporkan hal tersebut kepada pihak kepolisian.
Awalnya mengadu, namun kemudian pada tanggal 18, ulangi pada tanggal 18.
Ini dilaporkan ke pihak kepolisian.
Sebelum dilaporkan ke pihak kepolisian, kita dari pihak kepolisian bersama aparat desa berupaya melakukan mediasi.
Agar permasalahan ini tidak sampai ke pengadilan.
Dan ternyata tidak ada kesepakatan dan akhirnya proses hukum di kepolisian berlanjut sehingga berkas perkara selesai.
Dan diserahkan ke pihak kejaksaan.
Dan saya luruskan kembali bahwa selama proses hukum di kepolisian.
Ini pihak kepolisian tidak melakukan penahanan terhadap empat yang diduga tersangka tersebut.
Pak Kabid Humas, kenapa polisi tetap melanjutkan proses hukum meskipun memang pada kenyataannya proses hukum harus terus berjalan ya?
Apakah tidak bisa diselesaikan secara restoratif justice begitu, Pak?
Saya jelaskan kembali.
Setelah kejadian tersebut, pihak kepolisian berupaya melakukan mediasi.
Melakukan pertemuan musyawarah kepada pihak-pihak yang bertikai.
Itu pun polisi tidak sendiri.
Polisi melibatkan aparat pemerintahan setempat, mulai dari tingkat RT, kemudian dari desa sendiri.
Kemudian dari kita ajak Babin Kamtibmas, Babinsa, Kapolsek.
Semua kita ajak.
Namun tidak ada kesepakatan yang terjadi.
Ambil kita terus memediasi, proses hukum berjalan, dan akhirnya berkas itu lengkap dan kita serahkan ke kejaksaan.
Saya mau ke kuasa hukum dari UD Mawar, Gudang Tembakau.
Pak Hendro, tadi Pak Kabid Humas sudah mengatakan bahwa proses mediasi sudah dilakukan beberapa kali.
Tapi tidak ketemu begitu, tidak tercapai kesepakatan antara kedua belah pihak.
Kenapa klien Anda kemudian tetap melaporkan keempat ibu rumah tangga ini dan tidak berusaha untuk menyelesaikan secara kekeluargaan?
Mediasinya buntu di mana, Pak Hendro?
Pertama begini Mbak ya, selamat sore semuanya buat para pemirsa CNN.
Kami mau coba meluruskan.
Nah, seperti yang dikatakan Bapak Kabid Humas.
Seperti warga negara pada umumnya.
Ketika dia terganggu dan rumahnya diusir.
Tentunya dia mencoba melaporkan kepada pihak kepolisian, Mbak.
Terhadap seseorang yang telah melakukan perbuatan-perbuatan tentunya yang dilanggar oleh hukum.
Nah, namun sampai dari awal kami klien kami melaporkan.
Itu kan tidak menutup kemungkinan ketika terjadi.
Komunikasi ataupun restorasi justice tadi.
Nah, akan tapi kan tidak ada ini saling ketemu misalnya.
Sederhana, Pak, dari klien kami.
Bisa tidak terulang kembali, ada jaminan tidak terulang kembali.
Perbuatan melempar ataupun dikatakan yang juga telah merusak yang terjadi hari ini.
Hal itu sebenarnya yang tidak terkomunikasi dengan baik.
Kalaupun ada permasalahan selepas itu tentunya kan bisa dilakukan secara musyawarah.
Namun sebelum itu kan sebenarnya sudah terjadi musyawarah di tingkat desa.
Namun kejadian itu terulang lagi dan kebetulan saja kan.
Kemudian klien kami melaporkan ke kepolisian.
Sebenarnya kami Mbak, klien kami tidak ada rasa benci maupun dendam kepada.
Keempat ibu dan yang sedang menjalani proses hukum ini ya.
Akan tetapi kan terhadap perbuatannya.
Yang penting dianukan, Mbak.
Oke, Pak Hendro, perbuatan keempat ibu rumah tangga ini.
Diduga merusak gudang tembakau milik klien Anda itu.
Kabarnya dipicu karena kekesalan polusi udara yang disebabkan oleh pabrik klien Anda.
Ataupun gudang klien Anda yang menyebabkan salah satu anaknya meninggal dunia.
Dan kemudian tidak menggunakan warga sekitar sebagai pekerja di gudang tembakau tersebut.
Apakah itu betul, Pak Hendro?
Untuk dugaan-dugaan dan informasi itu kan tentunya harus butuh klarifikasi dan cek lebih dalam lagi, Mbak.
Terhadap duka yang terjadi oleh yang dialami oleh ibu ini, tentunya kami juga berasungkawa.
Namun apa ya, itu disebabkan oleh kejadian-kejadian yang disangkakan terhadap gudang pengolahan tembakau UD Mawar tersebut.
Saya mau ke Pak Gubernur NTB, Pak Zulkifli Mansyah.
Pak Zulkifli, saya melihat di Instagram Anda hari ini sudah berusaha untuk mendamaikan kedua belah pihak begitu ya.
Bagaimana sejauh ini proses pendamaian yang dilakukan oleh Pemda kepada kedua belah pihak?

ya terima kasih nak
Memang seperti disampaikan oleh pengacara ya, kita sekarang ini hidup di satu masa.
Kadang-kadang berita juga nggak selalu benar.
Bahkan banyak hoax juga.
Termasuk dalam banyak hal kasus ini.
Nah, sehingga ketika kami melihat isunya agak liar di sosial media.
Kami coba kumpulkan Pak Kapolda.
Karena kami betul-betul kompak.
Di NTB ini Pak Danrem.
Kemudian Pak Kajati.
Kemudian Pak Sekda.
Kemudian ada Bupati Lombok Tengah sendiri.
Dan memang kadang-kadang kenyataannya itu tidak terlampau.
Seheboh yang ada di media juga.
Jadi ada kesalahpahaman, ada miskomunikasi dan timing yang kurang pas.
Misalnya pihak kejaksaan waktu itu terpaksa menahan.
Karena ditunggu-tunggu siapa yang mau menandatangani.
Apa namanya, penandatanganan itu nggak kunjung tiba juga.
Tapi setelah kami tanya kepada yang bersangkutan.
Memang karena jarak suaminya itu jadi pekerja bangunan yang cukup jauh.
Sehingga butuh waktu.
Nah, informasi yang tidak cocok begini yang kadang-kadang mestinya bisa diselesaikan.
Sehingga tidak perlu ditahan misalnya.
Kemudian yang kedua, ketika sudah tahu pokok masalahnya apa,
Nah, tapi ada aturan bahwa memang penangguhan tidak boleh dikeluarkan.
Oleh pengadilan pada saat hari libur.
Jadi harus nunggu hari Senin sekarang.
Dan ketika hari Senin sekarang semuanya sudah ngerti apa masalahnya.
Bisa ditangguhkan dengan mudah.
Nah, jadi menurut saya tuh kenapa penting kita bersinergi, bertemu, bekerja sama.
Supaya informasi ini jangan hanya bersumber dari media yang belum tentu benar seluruhnya.
Oleh karena itu ketika semua berkumpul.
Alhamdulillah ada jalan keluar seperti yang dilakukan teman-teman pada hari ini.
Misalnya teman kejaksaan yang menahan tersangka itu mungkin tidak akan menahan.
Kalau tahu si ibu ini punya bayi kecil misalnya.
Tapi menurut informasi dari teman-teman kejaksaan,
Waktu hari itu mereka tidak bawa anaknya.
Dan ketika sudah ditahan gitu, karena belum ada yang berani menjamin penangguhan.
Baru ternyata ada anaknya gitu.
Tapi ketika bawa anaknya di penjara kan nggak semua anaknya bisa diakomodir di situ.
Karena ada ketentuan hanya yang di bawah 2 tahun yang bisa.
Tapi beritanya 4 ibu ditahan disertai 2 balita.
Oleh karena itu menurut saya.
Nah, ini jadi masukan buat kami betapa pentingnya komunikasi yang baik ya.
Forum koordinasi pimpinan daerah di tingkat kabupaten.
Kalau Pak Kajarinya berinteraksi hangat dengan.
Pak Kapolres, kemudian dengan pimpinan yang lain.
Mudah-mudahan tidak banyak lagi hal seperti ini di masa yang akan datang terjadi.
Artinya empat ibu rumah tangga itu kemudian sudah dijamin untuk bebas sementara.
Sambil menunggu proses persidangan begitu ya Pak Gubernur ya?
Ya kalau dari masukan kepala pengadilan tinggi misalnya.
Kan ada hal-hal sederhana, tidak semuanya harus berakhir di pengadilan.
Menyita energi, menyita biaya.
Memakan waktu.
makanan yang diperlukan
makanan yang diperlukan

Selesai secara kekeluargaan, ya selesai.
Misalnya pihak industri misalnya.
Nah, kami cek di bupati ternyata ada izin lingkungan yang belum dipenuhi.
Tentu saja kalau ada izin yang belum dipenuhi.
Sangat mungkin terjadi permasalahan sosial dan masyarakat sekitar.
Kalau menjamin relasi yang konstruktif dengan masyarakat sekitar mungkin.
Mempekerjakan orang lokal.

mungkinnya menjamankan orang orang yang tenaga
Segera dicari cara mengatasinya mungkin akan lebih baik. Jangan ditunggu ada yang melempar dulu baru ada perubahan.
Oke, oke. Ya, Pak Gubernur, nanti kita akan lanjutkan soal izin lingkungan yang belum memadai.
Kita akan kembali lagi sesaat lagi. Ya, tetap bersama kami di CNN Indonesia News.
Sudah melanjutkan perbincangan kita dengan Gubernur Nusa Tenggara Barat Zulkiflimansyah.
Dan juga kuasa hukum dari pabrik rokok Ude Mawar selaku pelapor, ada Pak Hendro Purbo.
Sebelumnya ada Kabid Humas Polda Nusa Tenggara Barat, Kombes Polisi Artanto.
Tapi harus meninggalkan perbincangan kita. Saya akan lanjutkan. Saya mau tanya dulu ke Pak Hendro.
Pak Hendro, tadi Pak Gubernur sudah meminta agar ini diselesaikan secara kekeluargaan.
Supaya bisa ketemu begitu ya persoalan yang sebenarnya dan ada solusinya, tidak merugikan semua pihak.
Tapi tadi ada yang menarik yang disampaikan oleh Pak Gubernur bahwa ada izin lingkungan yang ternyata belum dipenuhi oleh klien Anda.
Bagaimana jawaban Anda, Pak Hendro?
Kalau mengenai izin lingkungan kita akan coba, kita akan cross check.
Namun bicara ini kita luruskan, Mbak, bahwa UD Mawar ini bukan pabrik.
Melainkan gudang pengelolaan, pengemasan.
Jadi kalau selama ini yang beredar ini kan seolah-olah ini pabrik rokok.
Melainkan ini adalah gudang pengemasan tembakau rajang.
Kalau masyarakat Lombok mungkin paham.
Itu kan tembakau yang sudah di open oleh petani-petani.
Diambil oleh Udi Mawar.
Yang kemudian dikemas kembali.
Dan diracik, dikemas kembali menjadi sebuah tembakau yang dia dalam kemasan lah.
Nah, tadi kalau bisa live mungkin bisa kita contohin produknya.
Tapi sayang Zoom-nya nggak bisa kita masuk ya dari tadi.
Bukan pabrik Mbak ya, bukan pabrik.
Melainkan gudang pengemasan. Biar kita nggak keliru ini.
Gudang pengemasan tembakau ini apakah kemudian izin lingkungannya memang sudah memadai?
Dan tidak mencemari lingkungan seperti polusi udara?
Sudah dipenuhi oleh, sudah ada, Mbak.
Cuma memang ya nanti tinggal diperiksa saja.
Mengenai izin, beberapa izin.
Memang selalu dari UD Mawar selalu memenuhi.
Apa yang menjadi peraturan-peraturan, kewajiban-kewajiban UD Mawar sebagai gudang ya.
Sebagai gudang, bukan pabrik.
Baik itu peraturan kabupaten maupun provinsi maupun.
Sampai apa istilahnya itu bea cukai tembakau.
Oke, oke. Artinya apakah kemudian ke depannya klien Anda akan
Membatalkan laporan karena kan ini sudah bergulir ya di persidangan. Apakah kemudian akan duduk bersama untuk
Bicara dari ke hati ke hati untuk bisa menyelesaikan persoalan ini secara kekeluargaan dan tidak perlu melanjutkan kasus ini atau seperti apa, Pak Hendro, langkah berikutnya?
Oh iya Mbak, sebenarnya sebelum ini viral pun kami menunggu dan terbuka secara besar untuk berdamai itu. Sampai terakhir.
Kalaupun memang ini sangat mengganggu klien kami, itu siap mengalihkan fungsi ke tempat lain. Sampai detik.
Cuma kan tentunya harus bicara secara terbuka, musyawarah, tidak sampai pada cara ya melakukan main hakim sendiri kan itu, main lempar.
Karena perlu diketahui Mbak, pada waktu kejadian itu sedang di dalam gudang itu ada sekitar
ada sekitar seratus orang ya
ada sekitar seratus orang ya
Pekerja.
Nah, saat itu merasa terancam karena memang beberapa kali dilempar.
Oke, oke, Pak Hendro, artinya nanti di persidangan siap untuk dimediasi oleh majelis hakim atau seperti apa?
Atau proses hukum jalan terus?
Kalau proses mediasi kami selalu terbuka, Mbak.
Kalau mengenai proses hukum tentunya kami serahkan kepada.
Majelis hakim karena ini sudah masuk tahapan pemeriksaan persidangan, Mbak.
Apa pun katakan misalnya dibebaskan, kami akan terima.
Atau sebaliknya, makanya kami akan serahkan kepada majelis hakim.
Dan menghormati upaya hukum yang sedang berlangsung. Oke.
Pak Gubernur, ini tadi sudah ada komitmen dari kuasa hukum.
Kalau memang nanti majelis hakim akhirnya memutuskan.
Keempat ibu rumah tangga ini bebas dari segala hukuman.
Maka mereka akan menghormati putusan majelis hakim.
Tapi proses hukum ataupun proses persidangan harus jalan terus.
Bagaimana kemudian Pemda ataupun Pemprov NTB membantu seperti itu?
Supaya keempat ibu rumah tangga ini terhindar dari hukuman.
Jadi proses hukumnya juga adil, bisa ditempuh secara kekeluargaan.
Jadi gini, pemilik gudang ini, pemilik perusahaan ini.
Dalam hal ini UD Mawar ini juga masyarakat kami.
Yang punya kontribusi juga menyediakan lapangan.
Pekerjaan buat masyarakat kami.
Nah, oleh karena itu misalnya kami dapat feedback.
Dari Pemda Lombok Tengah bahwa ada izin yang belum dilengkapi.
Mungkin sudah saatnya Pemda dalam hal ini.
Kami mohon maaf, mungkin harus lebih proaktif.
Izin apa yang belum, apa yang bisa kami bantu, kami selesaikan.
Bukan sebaliknya membebankan proses perizinan itu.
Berbelit-belit dilakukan oleh dunia usaha.
Ini usaha sudah bikin bisnis, mempekerjakan banyak orang.
Kita harus berterima kasih.
Kalau ada izin yang belum lengkap.
Saya kira sudah saatnya Pemda merubah cara berpikirnya.
Kita yang proaktif bikin izin supaya mereka tidak melanggar aturan.
Dan melanggar hukum.
Misalnya ada masalah dengan lingkungan misalnya.
Kita yang proaktif. Apa yang jadi masalah lingkungan itu?
Bagaimana kita atasi bersama?
Sehingga pemilik bisnis dalam hal ini.
Mohon maaf kepada Bude Mawar.
Misalnya, jadi repot gitu.
Niat baik mempekerjakan orang.
Kasihan juga kalau.
Segala hal dibebani pada mereka.
Nah, sudah saatnya.
Mental feodal para pejabat itu.
Lingkungan sudah berubah.
Ini harus berubah juga.
Nah, tapi dalam hal ini juga kenapa kami terpaksa turun tangan dari provinsi.
Karena kami melihat ibu-ibu ini secara subjektif tentu saja itu.
Ya jangankan melalui proses hukum.
Mengurus administrasi penangguhan.
Kami lihat ya mereka banyak belum paham segala sesuatu.
Oleh karena itu sudah saatnya.
Kami sebagai pemerintah berada membackup mereka yang selama ini tidak tahu harus mengapain.
Nah, oleh karena itu setelah kami coba rajut.
Alhamdulillah kami dibantu oleh.
Anggota DPR Dapil NTB di Komisi 3 yang punya mitra dengan kejaksaan.
Dengan pengadilan negeri.
Kemudian dengan kepolisian.
Saya sama anggota DPR saja.
Dari pagi tadi sampai sore, menjelang sore baru bisa selesai ngurusnya.
Nah, ini gubernur.
Mantan anggota DPR gitu.
Kemudian dengan anggota DPR Komisi 3.
Cukup kesulitan berkomunikasi dalam lingkungan yang sederhana.
Nah, oleh karena itu kami mengatakan.
Ya, aparat penegak hukum.
Menegakkan aturan main.
Menegakkan hukum satu hal.
Tapi bagaimana mengedukasi, membina.
Apalagi dengan visi Pak Kapolri yang baru.
Pak Jaksa Agung yang baru.
Pimpinan Mahkamah Agung yang baru itu.
Betul-betul melihat ingin mengajak masyarakat yang masih belum tercerahkan.
Untuk disosialisasikan sehingga jangan ketidaktahuan.
Kelemahan dijadikan sasaran.
Nah, oleh karena itu.
Ini pelajaran penting buat kami ya.
Karena ternyata setelah kami berkomunikasi.
Banyak sekali yang lemah-lemah ini.
Yang seperti ini banyak terjadi.
Ini baru saja satu yang viral.
Tapi dalam kenyataannya misalnya di Lombok Timur misalnya.
Ada masyarakat yang hampir sama kasusnya.
Tapi ya nggak selesai-selesai karena merasa ada backup oknum aparat misalnya.
Pak Gubernur, terakhir bahwa Anda sebagai perwakilan dari Pemprov NTB.
Akan menjamin dan juga membantu.
Supaya keempat ibu rumah tangga ini.
Mendapatkan proses peradilan yang adil.
Proses persidangan yang adil.
Dan kemudian bisa tercapai titik temu.
Antara kliennya Pak Hendro tadi.
Antara pemilik UD Mawar.
Dengan keempat ibu rumah tangga ini.
Sehingga kemudian ke depannya tidak ada kejadian kejadian seperti ini lagi.
Saya kira bukan hanya semangat datang dari kami.
Setelah kami berkomunikasi.
Itu datang dari pengadilan negeri.
Itu datang dari Kejaksaan Negeri.
Itu datang dari kepolisian Kapolresnya sendiri.
Datang dari semua pihak.
Nah, cuman koordinasi dan komunikasi aja.
Sehingga ada jembatan pengertian yang tidak dibangun dengan bagus.
Karena persoalan waktu, kesibukan, dan lain-lain.
Kalau forum koordinasi pimpinan daerahnya sering ketemu.
Sering berinteraksi di tingkat kabupaten.
Saya kira banyak hal-hal sederhana ini.
Tidak perlu menjadi besar seperti yang ada saat ini.
Oke, kita harapkan nanti proses persidangannya bisa adil.
Dan juga memberikan yang terbaik.
Begitu ya bagi kedua belah pihak.
Dan juga mediasi bisa berlangsung.
Antara keempat ibu rumah tangga itu.
Dan juga kliennya Pak Hendro Purbo.
Nanti kita akan kawal bersama proses persidangannya.
Kapan hasil putusannya, Pak Hendro?
Kapan hasilnya, Pak?
Semoga bisa terbaik buat keempat ibu rumah tangga ini kan. Oke.
Nanti kita tunggu bagaimana komitmen semua stakeholders.
Proses persidangan yang akan berlangsung kepada keempat ibu rumah tangga di Lombok Tengah ini.
Terima kasih sekali Gubernur NTB Pak Zulkifli Mansyah.
Dan juga Pak Hendro Purbo.
Kuasa hukum dari pemilik UD Mawar.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.